Saya mau cari Intan.
Gimana keadaan Maya, Sus?
Kami sedang menunggu rekam medis Ibu Maya.
Ini rekam medisnya, Ma ya.
Terima kasih, permisi, Pak.
Doa.
Kamu punya.
Apa. Biarkan aja.
Mama kamu bahagia sama anaknya yang lain.
intan kamu dimana intan
Aku nggak mau diadopsi. Aku nggak mau.
Aku pokoknya pengen pulang.
Udah Intan, kamu jangan nangis terus dong.
Nanti mata kamu bengkak.
Udah, jangan nangis.
Tapi aku mau pulang, Kak.
Lu tenang aja, Intan.
Gue gak akan biarin lu diadopsi sama orang lain.
Kamu harus percaya sama Bang Nino.
Dia pasti nolongin kamu.
Kak Mia, aku mau pulang.
Udah, jangan nangis. Udah.
intan gak ada
Mana sih?
Kita ada mama sayang.
Intan, kamu di mana?
Ibu nggak boleh ada di sini.
Ayo Ibu keluar ikut saya.
Lepasin saya, saya mau cari anak saya.
jangan beritahu anak
Kamu di mana, Intan?
Suara mama. Bener kan mama aku datang dan mau ngejemput aku.
Mama, aku di sini, Ma.
Lepasin saya, lepasin. Enggak.
Intan, di sini nggak ada sisi siapa.
Iya Intan, di mana mama kamu?
Jangan-jangan kamu berhalusinasi.
Enggak, Kamia. Aku nggak berhalusinasi kok.
Aku beneran dengar suara mama.
Yaudah yuk kita balik ke kamar aja.
Kenapa saya harus bawa bapaknya Intan?
Ibunya kan sudah di sini.
Seharusnya ibu bolehkan kami membawa Intan pulang.
Saya dengar, Pak, ibunya Intan mempunyai kelainan jiwa.
Setelah saya bertemu langsung, Pak, ternyata memang kondisi jiwanya terganggu, Pak.
Intan jadi nggak bisa diurus sama dia, Pak.
Lihat, lihat Pak kelakuannya sekarang.
Apakah dia layak mengurus seorang anak?
Sekarang lebih baik Bapak bawa dia pulang dari sini.
Atau Bapak bawa surat dokter yang menyatakan kalau dia ini dalam keadaan waras dan
Setelah itu Bapak boleh bawa ke sini dan bawa Intan dari sini.
Ah, nggak masuk di akal ini.
Saya akan laporkan Ibu ke Komisi Perlindungan Anak, Bu.
Saya tidak akan menyerahkan Intan pada Anda.
Sekarang lebih baik Anda pulang dari sini.
Dan jangan ganggu waktu saya lagi.
Ke mana orang tua yang akan mengadopsi Intan?
Jangan-jangan mereka udah pergi, Bu.
Kemungkinan mereka nggak mau ngadopsi anak yang sudah punya keluarga.
Ya sudah, sekarang kamu cepat bawa anak-anak itu ke sini.
Kalian berempat akan kami kirim ke panti asuhan.
Iya, kalian di sini cuma nyusahin aja.
Nanti secepatnya kita akan kirim kalian ke panti.
Tolong jangan bawa aku ke panti asuhan, Bu.
Aku nggak mau tinggal di panti.
Pokoknya aku mau pulang ke rumah.
Kan udah aku bilang, mamaku pasti ke sini dan mau ngejemput aku.
Tuh, tuh, mama aku tuh.
Mama.

Pak.

mama aku pasti ke sini

Aku
mama aku pasti ke sini

Sayang.

Mama.

Kau pasti akan.

Mama. Ya.
mama aku pasti ke sini

mama aku pasti ke sini
Jemput kamu ini.

mama aku pasti ke sini

Kenapa aku nggak boleh pulang sekarang?
Dan kakek sekarang aku mau pulang.
Nanti ya, nanti kau pulang.
Mama akan jemput kamu.
Mereka harus memastikan.
Bahwa mereka adalah orang tua Intan.
Baru mereka bisa membawa Intan pulang.
Ma, jangan tinggalin aku di sini ya, Ma.
Iya, iya Intan.
Mama aku sekarang udah sembuh.
Kalian denger kan?
Dia manggil nama aku Intan.
Dia nggak manggil aku Tiara lagi.
Mama sekarang udah ingat sama aku.
Ya sudah, Mbak.
Mari kita bawa mereka kembali ke kamar.
Mau ikut jangan tinggalin aku.
Intan. Buka pintu, Intan.
Kita harus melakukan Intan.
Kita nggak punya banyak waktu.
Itu yang saya dengar dari Mirza.
Sebelum polisi sempat ngasih.

Mirja itu tidak bersalah.
Dan segera akan bebas.
Tapi dia keburu lari dari sana.